Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Pemecatan Brigjen Endar Priantoro bikin gaduh.
Meski dua kali Kapolri bersurat agar Endar tetap di KPK.
Namun pimpinan KPK tetap menolak.
Tidak terima dicopot dari Direktur Penyelidikan.
Endar Priantoro pun melawan.
Laporan dilayangkan kepada Dewan Pengawas.
Atas dugaan pelanggaran etik Ketua dan Sekjen KPK.
Aktivis anti korupsi juga melaporkan Ketua KPK.
Firly Bahuri atas dugaan kebocoran dokumen.
Hasil penyelidikan ke Polda Metro Jaya.
Ada apa di balik gaduh pemecatan Endar?
Apakah ini akan menjadi cicak versus buaya jilid kesekian?
Malam ini kita akan membahasnya bersama dengan
Narasumber saya yang hebat-hebat di studio.
Saya perkenalkan satu-satu dari yang paling ujung kanan.
Ada Ali Muhtar Ngabalin Nasution.
Tenaga ahli utama KSP.
Saya harus komplit.
Karena baru ditabalkan.
7 tahun lalu ditabalkan.
Tahun lalu.
Dapat marga Nasution.
Ali Muhtar Ngabalin Nasution. Oke.
Ya, bukan opa ya.
Ketua Harian Kompol.
Irjen Purnawirawan Benny Mamoto.
Selamat malam, Pak Beni.
Ada guru besar ilmu politik dan keamanan UNPAD.
Oke, sekaligus mantan penasihat ahli Kapolri ya?
sudah gak jadi penasihat ali kapolri ya prof
Saud Situmorang.
selamat malam pak saud
Salam anti korupsi gitu dong.
Salam anti korupsi.
Ada pakar hukum tata negara.
Sekaligus mantan Wamenkumham.
Profesor Denny Indrayana.
Selamat malam Prof Denny.
Oke, dan juga bergabung secara virtual.
Political Show selalu mengundang teman-teman.
Mahasiswa untuk ikut serta.
Dalam diskusi kita pada malam hari ini.
Bisa bertanya, mengkritik, melontarkan pernyataan.
Silakan saja malam ini.
Bergabung secara virtual.
Ada Badan Eksekutif Mahasiswa.
Dari Universitas.
Terima kasih, di Bali sudah malam sekali.
Tapi teman-teman tetap bertahan.
Untuk mengikuti diskusi kita pada malam hari ini.
Karena nasib pemberantasan korupsi.
Saat ini sedang di ujung tanduk.
Kalau kata Pak Saud sebagai mantan pimpinan.
Saya mau ke Pak Saud dulu.
Anda bersama dengan mantan pimpinan KPK yang lain.
Dan juga beberapa aktivis anti korupsi.
Termasuk Bang Denny ya.
Melaporkan Ketua KPK Pak Firly Bahuri.
Ke Dewan Pengawas KPK.
Terkait dengan pelanggaran.
Kode etik soal pencopotannya.
Pak Endar Priantoro.
Sebagai Direktur Penyelidikan KPK.
Dilihat oleh Anda.
Dan juga teman teman ada aturan yang memang dilanggar ya?
Ya, jadi setelah
Itu dibuat, ada Dewas.
Mereka mengeluarkan tiga.
Perdewas, peraturan Dewan Pengawas.
Pertama 01 itu mengenai nilai.
Pertama itu integritas.
Sinergi, keadilan, kepemimpinan, dan profesionalisme.
Kalau dulu waktu saya masih di sana nilainya itu.
Itu R dibuang.
Diganti dengan integriti.
Diganti dengan keadilan.
Jadi religiusnya nggak ada?
Nggak ada, diganti.
Nanti kita bisa debat lagi lah.
Oke, kalau yang sekarang?
Yang sekarang itu ya itu tadi integritas.
Oh, I-nya.
Sekarang kalau dijabarkan.
Tiga peraturan tadi itu isinya membahas ini aja.
Apakah ada dilanggar ini mulai dari integriti, sinergi, kepemimpinan, keadilan, profesionalisme?
Ada yang dilanggar nggak?
Jadi Perdewas 01 itu mengenai lini-lininya.
Perdewas 02 itu mengenai.
Jabaran dari nilai-nilai itu yang dilanggar.
Jadi itu ada kewajiban dan larangan.
Sesuai dengan yang tadi itu, integrity.
Baru yang ke Perdewas 03-nya adalah.
Bagaimana mereka melaksanakan.
Kalau ada terjadi masalah.
Sebenarnya kalau kita kembali sekarang.
Oke, ini yang soal pencopotannya Brigjen Endar Priantoro dulu.
Baru nanti saya baru masuk ke.
Nah, kalau kita lihat.
Kalau dibaca kita dekati dengan.
Poin-poin integriti, berintegritas nggak seperti itu?
Kalau didekati dengan poin-poin sinergitas.
Bersinergi nggak Polri dengan KPK seperti itu?
Kalau dibicarakan keadilan, adil nggak seperti itu?
Kalau kita bicara kepemimpinan, benar nggak kepemimpinan kayak begitu?
Dan kalau kita bicara yang paling keadilan tadi, adil nggak seperti itu?
Di dalam laporan kita yang ada dugaan pelanggaran etik itu.
Nah, itu semuanya kita sebutkan di situ.
Jadi dari peraturan dewas yang tadi Anda sebutkan.
Itu pencopotan Brigjen Endar Priantoro tidak memenuhi ya?
Yang dilanggar semua itu mulai dari.
Itu berintegritas nggak kayak begitu?
Artinya yang dilakukan oleh pimpinan KPK.
Aturan itu.
Dan kita minta Dewas menguji itu.
Tapi sebetulnya pertanyaannya kenapa kemudian Anda dan juga teman teman pimpinan KPK yang lain.
Bersama dengan penggiat anti korupsi ini segitunya membela Brigjen Endar Priantoro.
Apakah kemudian ini seperti mengulang kejadian?
Tes wawasan kebangsaan.
Siapa pun yang seperti itu kita akan bela. Nothing to do with Endar.
Saya nggak ngerti, nggak kenal Endar.
Tahu nggak, di dalam keputusannya nanti, apakah mereka itu kena pelanggaran berat, pelanggaran ringan, sedang dan ringan?
Itu diukur dari tiga hal.
Yang dilakukan yang bersangkutan ini dalam kaitan integriti, sinergi, dan seterusnya itu.
Itu dibagi atas tiga hal. Pertama, kerugian yang dilakukannya itu akibat pelanggaran itu kerugiannya terhadap organisasi.
Kerugiannya terhadap KPK dan kerugiannya terhadap negara. Jadi kalau kerugian terhadap negara nanti dia itu dikategorikan sebagai sanksi berat.
Nggak ada urusan sama pribadi, ini kita bicara negara.
Nothing personal ya.
Ya, kita mendekatinya pakai isu pisau analisis dari tiga perdewas yang mereka bikin saja.
Artinya kalau misalnya ini sosoknya ataupun personnya bukan Brigjen Endar Priantoro, Anda dan juga teman-teman yang lain juga tetap akan melaporkan?
Iya dong, itu integriti nggak berubah kok itu.
Pada saat Anda dulu menjadi pimpinan KPK bersama dengan teman-teman yang lain, pernah nggak sih ada kejadian seperti ini, pemecatan secara sepihak, pencopotan secara sepihak yang dilakukan oleh pimpinan?
Ya, peraturannya itu kan selalu dia 5 tahun.
Diperpanjang lagi, 4 tahun, 4 tahun, diperpanjang lagi 4 tahun, diperpanjang lagi 2 tahun. Dan itu ada TikTok, ada dialog.
Ya, dari manakah orang
Misalnya nih Anda dulu membutuhkan.
Ya, orang dari SDM.
Dari BPK.
Ataupun dari Polri.
Dari Polri itu selalu ada dan selalu di SDM itu udah ada apa namanya, udah ada peringatan di situ tanggal sekian dia akan habis, kemudian SDM mengajukan ke pimpinan, pimpinan akan menilai kita lanjutin atau tidak, ditanya ke yang bersangkutan sambil kemudian juga pengawas internal bekerja.
Ini kan tadi diakui juga salah satu dewas dia nggak ada masalah kan.
Kan disebutnya bahwa nggak ada masalah, terus kemudian dikembalikan gitu. Jadi kalau pertanyaannya tadi, adakah pernah terjadi? Ya, kalau dikembalikan karena kasus ada.
Dikembalikan karena kita anggap dia memang bisa mengembalikan, ada satu deputi dikembalikan ke satu lembaga, dia berkembang di tempatnya. Itu ada TikTok juga dan saya resmi mengantar orang itu.
oke jadi ada dialog disitu ya
Ketemu dengan pimpinan lembaga itu ya, ketemu bahwa orang ini dikembalikan bukan karena ada apa gitu.
Penghormatan kita terhadap orang sekian tahun bekerja di KPK itu kita antar resmi. Pimpinan mengantar orang itu, ini Pak, kita terima kasih kepada Bapak, dia udah kembali selanjutnya mengembangkan karirnya di tempat Bapak.
Jadi tidak pernah kejadian dulu-dulu mengembalikan SDM ke institusi asal karena perbedaan pendapat antara pimpinan KPK dengan yang bersangkutan dengan SDM itu.
Belum pernah ada?
Karena prosesnya sudah jalan memang.
Jadi dinilai key performance indicator seorang itu apa.
Ini kan key performance indicatorsnya bagus.
Bagus yang bersangkutan. Jadi nggak ada masalah yang sangat prinsip sebenarnya.
Oke, oke. Saya mau ke Prof Denny.
Prof Denny, kalau Anda lihat apakah memang ada aturan yang dilanggar? Makanya Anda sepakat melaporkan Ketua KPK Pak Firli Bahuri ke Dewan Pengawas bersama dengan teman-teman mantan pimpinan yang lain.
Begini ya, kalau kita melihat kasus yang terkait dengan Ketua KPK, Firly Bahuri, maka ini bukan hanya satu potongan terkait dengan Endar.
Ini kan bukan hanya persoalan pribadi, ini persoalan institusi. Jadi kalau malam ini kita hanya membicarakan tentang pengembalian Endar saja, bukan itu poinnya.
Poinnya adalah secara ketatanegaraan kami, saya paling tidak, melihat ada upaya yang sangat sistematis untuk melumpuhkan, bahkan membunuh KPK.
Ini siapa yang melakukan ini? Kita lihat ya secara tata negara ya. Secara eksternal.
Itu bisa dilihat dari perubahan Undang-Undang KPK. Jadi ada proses legislasi Undang-Undang 19 yang kemudian merubah dan mengambil prinsip dasar independent.
Agency menjadi executive agency.
Itu menjadi rujukan.
Oleh banyak negara pada saat.
Sebelum ini. Karena salah satu.
Itu kalau kita mau lihat.
Secara eksternal. Secara
Seandainya pun independensi KPK.
Masih ada harapan.
Bernapas bagi KPK jika ada.
Nah, problemnya adalah.
Melalui perubahan undang-undang KPK itu.
Yang kemudian duduk di situ.
Dengan segala hormat, seleksi.
Pimpinan KPK yang terakhir.
Orang-orang yang bermasalah.
Dengan segala hormat kepada Pak Firly.
Ada surat pimpinan KPK.
Yang dengan resmi secara kelembagaan.
Memberitahu bahwa ada.
Dan beliau sudah dijatuhkan.
Dieksekusi karena sudah terlanjur dikembalikan.
Sanksi berat karena bertemu.
Dengan pihak yang berperkara.
Sudah diproses itu.
Kemarin pada saat kami melakukan.
Aksi, Pak Budi Santoso dengan
Kronologis memberitahukan bahwa.
Ini adalah orang yang bermasalah.
Dan kemudian tadi banyak sekali.
Isu-isu yang terkait dengan persoalan etika.
Bukan hanya persoalan etika.
Ada persoalan pidana.
Itu pidana karena bertemu.
Dengan pihak-pihak yang berperkara.
Dugaan pidana karena membocorkan.
Dokumen yang rahasia.
Dugaan pidana karena menghadangi.
Penyidikan dan seterusnya.
Jadi ini persoalan yang sangat mendasar.
Eksternal, terutama melalui perubahan.
Undang-Undang KPK, Undang-Undang 19.
Dan internal.
Tes wawasan kebangsaan itu kan.
Sebenarnya menghilangkan orang-orang yang.
Selama ini menjadi pilar-pilar.
Di KPK. Integritas integritas.
Di KPK. Ditambah kemudian.
Bermasalah, maka menurut saya.
Upaya melemahkan KPK.
Secara sistematis itu hampir.
Kalau sekarang ada persoalan dengan.
Kasus terkait dengan SDM.
Di mana kemudian KPK memang secara
Termasuk dari internal oleh para pimpinannya ya.
Kalau kita kemudian melihat.
Penting di 2000.
Bahwa KPK ini tidak lagi.
Independen dan tidak lagi berjarak.
Dengan agenda agenda pemilu misalnya.
Itu menambah persoalan.
Ketika independensinya hilang.
Dan integritas personalnya juga bermasalah.
Independensi hilang dan integritas personalnya.
Bermasalah. Ini apakah kemudian
Berujung pada pelanggaran aturan.
Menyingkirkan orang orang yang berbeda pendapat.
Dengan orang-orang bermasalah tadi yang menjadi pimpinan KPK?
Kalau kemudian ada persoalan-persoalan.
Di lapangan tentang penanganan perkara.
Persoalan di SDM, apakah ada.
Dengan kasus A, B, C, D.
Yang terkait dengan.
Atau calon kandidat yang itu.
Maksudnya Formula E yang terkait.
Dengan Anies Baswedan langsung saja.
Itu publik udah pada tahu, Pak Denny.
Jadi kalau kita melihat KPK sekarang.
Yang dulunya independen.
Dan sekarang secara resmi menjadi.
Eksekutif agensi di bawah presiden.
Padahal dengan segala hormat.
Dibuat, diubah oleh.
Presiden dan DPR.
Maka saya pada saat mendengar.
Keterangan Pak Jokowi misalnya.
Ini perubahan undang-undang KPK itu.
Dengan segala hormat menurut saya itu tidak tepat.
Karena undang-undang dasar kita mengatakan.
DPR dan presiden.
Itu menyetujui bersama.
Undang-undang. Maka tidak bisa presiden.
Mengatakan ini perubahan.
Adalah inisiatif DPR.
Dibandingkan Presiden Amerika Serikat sekalipun.
Kalau Presiden Amerika Serikat punya hak veto.
Kalau presiden Indonesia.
Itu lebih kuat dari hak veto. Kalau tidak setuju.
Undang-undang tidak bisa dirubah.
Itu undang-undangnya sudah ada, jadi kita nggak bisa mengubah itu.
Tadi kan Mbak Rifana nanya. Betul.
Ini tanggung jawab siapa?
Maka perubahan undang undang KPK itu.
Menurut undang undang dasar kita adalah presiden.
DPR dan DPD.
Presiden tidak bisa bilang.
Ini soalnya undang-undangnya sudah disahkan ya, sudah.
Jadi kita sulit lagi untuk mundur ke belakang.
Tapi saya terima dengan argumentasi.
Ataupun narasinya Prof Denny tadi.
Tapi Anda dan juga Pak Saud.
bersama dengan teman teman yang lain
Kan bertemu dengan Dewas ya.
Dengan Dewan Pengawas KPK.
Dalam pelaporan soal pelanggaran kode etik.
Ya Pak Philip, pada saat itu Dewas bilang apa?
Apakah mereka akan bisa bersikap tegas?
Karena sudah terlalu banyak ini pelanggaran.
Kode etik yang diduga dilakukan oleh.
Ya, kami bertemu dengan Pak Tumpak.
Dan di situ terjadi dialog ya.
Satu, secara resmi kami serahkan laporan.
Yang ditandatangani 56 orang kalau tidak salah.
Ada termasuk Pak Busro yang waktu itu tidak hadir.
yang dikasih pribadi dan organisasi
Organisasi dan pribadi-pribadi.
Kemudian Pak Tumpak menerima secara resmi.
Dan terjadi dialog.
Salah satu yang kemudian mengemuka adalah.
Bahwa Pak Tumpak mengatakan.
Karena ini dialog yang sebenarnya.
Secara garis besar saja.
Ada keterbatasan di Undang-Undang.
Memberikan tugas berderet.
Tapi tidak memberikan wewenang.
Pakai kata krusial, ada yang krusial.
Tidak ada wewenang lah intinya.
Tugas itu banyak.
tapi kalau tidak ada yang memenang
Sehingga secara singkat Pak Tombak mengatakan.
Dengan kewenangan yang hampir tidak ada.
Yang beliau protes juga.
Oke, sulit untuk menindak tegas.
Nah, kami mengatakan.
Dari beberapa, ada para Abraham.
Ada Mas Bambang, ada beliau.
Ada beberapa yang lain.
Coba di tengah keterbatasan itu.
Lakukan inovasi yang tidak melanggar undang-undang.
Dalam proses itu.
Ada ruang-ruang misalnya untuk melaporkan.
Dalam tanda kutip.
Prosesnya kepada publik.
Public involvement-nya ditingkatkan. Satu.
Kita juga melihat Pak Tumpak.
Dengan segala hormat.
Kalau memang Undang-Undang 9.
Yang sudah kita identifikasi.
Justru memang melemahkan KPK.
Ini menggunakan Pak Tumpak sebagai etalase.
Mungkin perlu dipertimbangkan.
Untuk mengundurkan diri.
Tidak ada gunanya.
Dan teman-teman menyarankan itu ya?
Saya yang justru mengatakan itu, Pak.
Saya bilang Pak Tumpang dengan segala hormat.
Kami percaya dengan integritas Bapak.
Tapi kalau Bapak merasa tidak punya kewenangan.
Di tengah undang-undang yang Bapak lihat.
Memang tidak memberi kewenangan.
Mungkin perlu dipertimbangkan.
Untuk tidak menjadi etalase.
Dan mengundurkan diri.
Oke, tapi kabarnya Pak Saud sempat protes.
Ke dewan pengawas harusnya bisa bertindak lebih tegas lagi.
begitu ya dalam menangani kasus kasus pelanggaran kode etik
Termasuk Pak Firly ini.
Karena memang di.
Itu yang selalu saya bilang ke beberapa media.
Mereka tidak memahami aturan yang mereka buat sendiri.
Karena di aturan mereka buat sendiri tadi itu.
Ada sanksi ringan, berat, sedang.
Sanksi berat itu kalau merugikan negara.
Terus kemudian hukuman apanya adalah.
Dan B, itu kata-kata gini loh.
Kalau disanksi berat.
Sanksinya terdiri atas.
Kalau terdiri atas ada satu.
Nggak boleh satu dong, harus dua-duanya kan.
Karena kata-katanya terdiri atas.
Kedua, diminta untuk mundurkan diri.
Jadi sebenarnya mereka punya power untuk.
Kalau mereka memang punya political will.
Memberikan sanksi berat, mereka bisa.
Mereka bisa mengambil keputusan itu.
Itu yang diberikan kepada Ibu Lili?
Ya, tapi kan poin kedua nggak.
Poin kedua tidak.
Ini sebetulnya dalam kasus Pak Firly bisa ya?
Kalau memang punya political will dewan pengawas.
Semua itu sudah dilanggar.
Yang disebut sebagai mulai integriti, sinergitas, profesionalisme.
Sinergi, ngehargain Kapolri nggak kayak begini?
Ada kata sinergi loh.
Nggak ada sinergi ya.
Nanti saya mau tanya kepada Bang Ali sebagai perwakilan dari istana.
Karena Dewan Pengawas kan berada di bawah langsung Presiden Jokowi.
Tapi tunggu dulu.
Bang Ali. Saya mau ke Pak Beni dulu.
Pak Beni, ini KPK, Kapolri sampai dua kali mengirimkan surat.
Kepada KPK untuk memperpanjang masa penugasannya Brigjen Endar Priantoro.
Kenapa kemudian Kapolri sampai harus dua kali begitu ya mengirim surat?
Apa istimewanya sih sebetulnya seorang Brigjen Endar Priantoro sampai harus diperpanjang?
Karena kalau menurut Kapolri.
Kalau kami tarik dua-duanya.
Karena Pak Karyoto kan sudah ditarik ya.
Menjadi Kapolda Metro.
Itu akan memperlemah KPK kalau Pak Endar juga kami tarik.
Itu memang alasan yang logis ya, Pak Beni?
Ya, tentunya kita mulai dulu bahwa.
Polri dan KPK.
Itu sejajar ya.
Bukan salah satu di bawahnya.
Masing-masing punya kebijakan sendiri.
Kemudian masing-masing ada SOP internal.
Dalam hal rekrutmen personil.
Kemudian dalam konteks kerjasama.
Pasti ada MOU.
MOU khususnya yang mengatur masalah penugasan dan pengembalian.
Nah, dalam konteks ini.
Sebelum sebelumnya kan sudah berjalan.
Artinya sudah berjalan.
Tidak ada masalah ketika seseorang selesai penugasan.
Dan tenggang waktu pemulangan.
Itu diperlukan sampai batas habisnya penugasan.
Perlu rekrutmen baru.
Sehingga tidak ada PLT.
Tapi langsung seleksi, asesmen, kemudian ditunjuk.
Dalam konteks ini saya melihat komunikasi ya yang.
Khususnya unsur yang di bawahnya.
Ketua KPK sibuk.
Unsur pelaksana inilah yang harus berkomunikasi secara intens.
Sebagai contoh kami.
Beberapa yang di Kompolnas dari Polri.
Dengan kriteria ini.
Itu melalui pembahasan.
Ada dialog dulu ya Pak.
Ada dialog dulu baru nanti surat keluar.
Karena secara administratif kami ada di Polhukam.
Maka prosesnya nanti.
Demikian juga ketika selesai penugasan.
Pasti ada evaluasi.
Perlu diperpanjang atau tidak.
Ketika diputuskan secara kolektif.
Tentunya ada pertimbangan tertentu.
Yang dilakukan oleh internal KPK.
Oleh sebab itu menurut saya.
Pak Kapolri sudah menyampaikan.
Karena sudah terlanjur ada aduan.
Di Dewas oleh Endar.
Kita tunggu nanti hasilnya apa.
Barulah proses nanti akan ditindaklanjuti.
Tapi kan ini sebelum KPK menghentikan.
Ataupun mengembalikan Pak Endar.
Sudah ada surat dari Kapolri untuk memperpanjang.
Penugasannya Pak Endar di KPK.
Tapi suratnya itu malah dibalas mengembalikan Pak Endar.
Ini kan berarti ada keinginan dari pimpinan KPK.
Untuk tidak memperpanjang Pak Endar.
Meskipun dari Polri sudah ingin memperpanjang.
Masa penugasannya ini yang di mana yang tidak.
Kan surat dari KPK kalau tidak salah.
Merekomendasikan untuk promosi.
Bukan demosi atau bukan dengan catatan begitu.
Nah ini ya saya sempat dengar sih.
Karena slot di Polri ini sudah penuh untuk promosi itu.
Maka ditunda dulu.
Nah, ini detailnya bagaimana tentunya kami tidak mengikuti.
Tapi setidaknya menurut kami.
Kita tunggu nanti hasil dewas.
Barulah nanti ditindaklanjuti.
Tapi sebetulnya ini wajar tidak sih terjadi tarik menarik seperti ini, Pak Beni?
Pernah nggak terjadi sebelumnya antara Polri dengan lembaga lain mungkin?
Saya pernah ditugaskan di BNN.
Pernah jadi ajudan.
Jadi pernah jadi ajudan ya Pak? Siap. Oke.
Bukannya dipulangin, malah diperpanjang terus.
Sampai kitanya sendiri yang aduh, sampai kapan ini saya di sini?
Ya udah, itu aja.
Ini sangat multitafsir ya.
Oke, saya mau ke Pak Muradi sebagai mantan penasihat ahli Kapolri ya.
Anda melihat apakah kemudian langkah yang dilakukan ini memang sudah sesuai aturan atau justru sebaliknya?
Kalau gini, kalau saya simpel sebenarnya.
Jadi dari problem dari sedikit sengketa antara KPK Polri kan.
Ini kan soal status tarik menarik ke pegawai, soal tarik menarik status.
Kalau saya simpel saja.
Begitu dikembalikan, kan di Polri itu ada hampir mungkin sekitar 80-an bintang satu.
Jadi kalaupun kemudian harus kemudian di switch, saya kira nggak ada masalah.
Apalagi kemudian kapasitas dari bintang satu dan seterusnya kan dia sudah promosi dan sebagainya.
Artinya harusnya kemudian tidak bermasalah.
betul yang saya panggil pak bini tadi
Bahwa ini sebenarnya masalah komunikasi aja.
Bahasanya pertama yang agak bingung buat saya adalah Pak Firli juga Polri.
Kapolri kan dua-duanya satu rumah nih.
Harusnya lebih mudah komunikasi ketimbang sebelumnya.
Konflik sebelumnya kan karena rumahnya beda.
Sekarang satu rumah yang sama.
Nah, memang pada akhirnya ada tiga dugaan ya.
Dugaan kemudian kenapa terjadi komunikasi yang tidak cukup baik.
Pertama memang ini bicara soal letting angkatan ya.
Pak Firly mungkin bintang 3, tapi tadi Pak Benny setara ya Pak Ben.
Tapi problemnya adalah ada ego mungkin senioritas.
Itu juga ada mungkin.
Yang kedua adalah memang dari awal prosesnya banyak spekulasi yang muncul.
Saya sama seperti kemudian protes juga ke teman teman di internal ya.
Internal mana nih?
Internal Polri dong.
Saya nggak bicara kita KPK, saya nggak kenal.
Kenal Bang Saud aja hari ini kan.
Jadi kalau Polri saya bilang saya agak tidak terlalu nyaman.
Misalnya saya hampir 20 tahun lebih ya.
Tahun lebih saya mengkaji soal studi keamanan khususnya polisi.
Ini ada satu di mana kemudian orang yang nggak pernah jadi Kapolda itu langsung jadi Kapolda di Metro Jaya.
Oke, ini maksudnya Pak Karyoto.
Iya, mantan buat saya itu permasalahan.
Tindakan.
Artinya apa sebenarnya kalau begitu ceritanya, kenapa Endar juga nggak dipromosikan?
Kan simpel, artinya memang dua kali jadi Wakapolda, jadi deputi, baru kemudian sekarang langsung jadi Kapolda Metro.
Buat saya itu menarik, kenapa?
Karena kalau misalnya kita bicara soal tipe, Kapolda Metro itu tipe A1 yang memang sudah harusnya bintang 3.
Itu poin pertama ya. Jadi poin kedua.
Tadi yang ketiga yang saya kira juga penting adalah ini kan ada penggosoknya nih.
Saya bukan mengatakan Bang Deddy bukan.
Penggosok yang kemudian sebenarnya simple diselesaikan berdua bicara, kemudian terjadi kesepakatan.
Tapi ini terlanjur kemudian blow up.
Kemudian posisinya malah ke mana-mana kan.
Misalnya tadi soal menutup akses, ambil kunci akses dan segala macam.
Buat saya itu adalah satu di mana publik merasa ini ada satu apa namanya kearoganan.
Sumbatan komunikasi ini antara siapa? Antara pimpinan.
Antara pimpinan Polri dengan kpk.
Artinya dengan antara Pak Firly dengan
Jadi memang ada sumbatan komunikasi, Anda melihatnya begitu?
Sesimpel itu sebenarnya.
Karena ini satu rumah yang sama.
Itu tinggal kemudian colek satu misalnya kata.
Betapapun misalnya Pak Sigit itu adalah bintang 4 Kapolri.
Tapi beliau adalah junior dari Pak Firly.
Ada etika yang kemudian memang tidak harus kemudian bersifat apa namanya kepangkatan.
Di mana posisi mungkin bisa kemudian datang baik-baik dan disuruh ada apa sih kira-kira.
Meskipun mungkin yang dilakukan oleh seniornya itu melanggar aturan.
Jadi harus duduk bersama begitu?
Kalau aturan itu kan diskusi tadi panjang.
Mau etika atau mau organisasi?
Kalau organisasi saya baca undang-undangnya.
Saya baca perwas segala macam.
Gak ada yang dilanggar?
Saya nggak sudah cukup saya pakai, saya kembalikan.
Nah, tinggal ada yang lain nggak?
Saya minta yang lain deh kalau ada kan begitu.
Artinya memang kalau memang itu deputi itu jatahnya anggota Polri.
Minta orang lain aja.
Ada 80 lebih kok bintang satu yang kualitasnya mungkin jauh lebih baik dibanding Endar.
Oke, itu kan tadi dijelaskan oleh Pak Denny.
Kalau misalnya itu diganti kan harus melewati proses dulu.
Nanti ada PLT dulu.
Kan sudah ada PLTU.
Iya, PLT-nya kan tapi bukan dari Polri.
Ya nggak apa-apa kan sementara sampai kemudian nanti definitif.
Kenapa juga jadi rumit gitu?
Sebenarnya ini tadi yang dia bilang dari awal.
Ini rumah yang sama, adik kakak.
Kenapa juga jadi masalah?
Jauh sebelum itu masalah cicak buaya satu sampai berjilid-jilid itu.
Problemnya nggak satu rumah.
Ini satu rumah.
Jangan by phone, datang baik-baik lah.
Jadi Anda melihat tidak ada aturan yang dilanggar.
Kalau etika mungkin tadi saya sepakat Bang Saud.
Tapi kalau aturan saya lihat.
Kalau saya sudah tidak cukup apa?
Sudah tidak mau pakai.
Kan saya kembalikan.
Saya minta yang lain ada nggak?
Kalau nggak ada, oke, ada berapa bulan? Tiga.
Bulan untuk kemudian PLT dan sebagainya.
Soal aturan kita ingin dengar ya.
Dari Presiden Jokowi sudah mengeluarkan statement.
Soal gaduh ataupun ribut-ribut pencopotan Brigjen Endar ini.
Apakah memang ada aturan yang dilanggar?
Bagaimana sebenarnya tanggapan istana?
Kita.
Dengar bersama.
Di setiap institusi.
Kita harus tahu ya.
Di setiap institusi itu ada mekanismenya.
Ada aturan-aturan SOP-nya ada semuanya.
Dan kita harapkan.
Jangan sampai mutasi atau perpindahan itu membuat kegaduhan.
Semuanya ada aturannya kok.
Dilihat aja di mekanisme aturannya seperti apa.
Semua ada aturannya.
ikuti saja aturannya
Bang Ali, ini maksudnya apa sih Presiden Jokowi?
Berapa menit ini saya dikasih waktu?
Silakan Bang Ali.
Bang Ali Muhtar Ngabalin Nasution.
Pertama begini.
Yang pertama begini.
Ada Undang-Undang 19 yang luar biasa.
Kita sudah bahas cukup panjang lebar.
Dengan berbagai macam tanggapan.
Rasa hormat saya kepada Profesor Denny.
Aku Nasution.
Jadi ikut apa itu.
Kemudian Profesor dan Bang Benny.
Karena itu menurut saya.
Ini kan sekarang KPK diharapkan dengan adanya revisi undang undang itu.
Kita punya semangat dan tanggung jawab yang sama terhadap bagaimana melawan korupsi yang kita sebut sebagai extraordinary crime.
Ini penjahat-penjahat yang ada di republik ini.
KPK diberikan kepercayaan oleh negara.
Undang-undang itu kemudian dibuat, direvisi DPR dan pemerintah.
DPR dan pemerintah.
Karena banyak yang punya keterkaitan di situ dibahas.
Nah, ketika proses ini berjalan.
Maka ada dua hal.
Nanti kalau kita membicarakan tentang masalah Brigadir Jenderal Endar.
Atau dengan tadi yang Nana sebutkan dengan beberapa deret pelanggaran.
Nanti pada kebocoran surat baru Nana menggunakan kata dugaan.
Tadi ada deretan pelanggaran.
Saya mau bilang supaya kita membiasakan diri supaya jangan menzalimi orang.
Tanpa kita pernah adili.
Dia punya anak.
Dia punya istri.
Dia punya keluarga yang banyak.
Sementara media itu membuat framing yang luar biasa.
Yang suar Firly dong.
tidak ada lagi maksudnya mana
Deret pelanggaran yang dilaporkan kepada Dewan Pengawas itu kita.
Siapa institusi yang bisa menjelaskan bahwa ini orang salah dan ini orang tidak salah?
Sudah pernahkah terbukti?
Sudah pernahkah terlihat?
Kan tidak ada.
Makanya tadi saya sebut.
Nanti Nana sebut dugaan itu setelah kebocoran.
Yang lain-lain semua pelanggaran-pelanggaran itu ada tertulis tadi saya lihat di layar.
Karena itulah maksud saya, ini dinonton oleh jutaan orang di republik ini.
Kalau itu terjadi pada saya, mungkin sama Profesor Denny atau mungkin Ito Saud atau yang lain.
Tentu kita juga akan merasa.
Poinnya tadi apa maksudnya Presiden Jokowi mengikuti aturan?
Kalau kita percaya bahwa KPK itu adalah institusi negara yang sifatnya.
Ketua KPK itu diatur dengan undang-undang.
Ada aturan internalnya.
Kenapa kita tidak berikan kepercayaan kepada mereka untuk mengurus lembaga ini?
Yang kedua, saya setuju dengan itu.
Saya setuju dengan Profesor Pianku ini, sahabatku.
Dalam rangka menjaga institusi itu dan menjaga integritas, leadership, kemudian manajemen yang ada pada mereka.
Dewas adalah tempatnya.
Yang tadi disebutkan oleh Pak Profesor itu kita tidak ikuti itu.
Kita tidak tahu apa dialognya.
Kalau CNN bisa mengundang kemudian Pak Tumpal kemudian mengomentari.
Kita sudah mengundang.
Saya harus disclaimer ya.
Kita sudah mengundang pimpinan Dewas.
Dewan Pengawas KPK sudah kita undang.
Tidak ada yang merespon.
Bukan itu masalahnya.
Tetapi sekarang ini semua itu diungkapkan oleh Profesor Denny dan tidak ada orang yang bisa mengklarifikasi itu.
Karena kami bertiga tidak ada, Nana tidak ada.
oke kami sudah memberikan
Sehingga tidak ada orang yang bisa menjelaskan apakah benar ini apa.

oke itu satu tunggu
Karena itulah maka saya bilang dengan senang hati di alam demokrasi siapa saja boleh berpendapat.
Makanya saya bilang, kalau cara ini dipakai oleh Profesor Denny dan Itoku pegang pamflet.
Ini poinnya apa sih presiden ini maksudnya gimana?
tunggu tunggu tunggu
Durasi kita udah mau ini nih.
Jangan sama saya dikasih pendek durasinya.
Kasih panjang yang sama.
Karena itulah maka saya bilang dengan langkah kepada dewas saya setuju.
Tapi kalau dengan cara Anda pegang pamflet, kemudian spanduk dan berteriak untuk mundur, kemudian di beberapa media kemudian digunakan kata pengkhianat.

Stereotip yang didekatkan kepada Pak Firly.
Anda tidak mendidik publik ini.
Anda sangat benci.
Dan saya mau bilang bahwa jangan Anda marah kalau ternyata ada publik yang menilai bahwa Anda balas dendam di pintu ini.
Jangan cari panggung di situ.
Itu loh maksud saya.
jangan cari panggung
Tunggu dulu, masih ada sedikit.
Saya masih ada waktu sedikit. Ya, oke, kita mau
Makanya saya bilang dengan teman-teman bertemu.
Itu adalah langkah yang tepat.
Karena biarlah proses itu berjalan.
Tetapi dengan cara dan langkah-langkah yang dilakukan oleh semua teman-teman ini terkait dengan demonstrasi.
Dan itu di Makassar ada.
Terjadi di Bandung.
Saya baru pulang dari Batam.
Batam pun terjadi.
Cara inilah yang disebut dengan Anda telah melakukan penzaliman terhadap seorang yang namanya Firly.
itu maksud saya
Kita akan minta tanggapan dari Pak Saud. Anda.
Disebut mencari panggung begitu ya.
Apakah memang seperti itu?
Penzoliman juga Pak Saud nanti.
jangan salah kalau ada yang menilai begitu
jangan dijawab dulu
Kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.